Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky meminta Rusia berhenti membombardir warga sipil.
Zelensky juga sedang meminta jaminan keamanan jika anggota NATO belum bersedia mengakui Ukraina sebagai bagian dari blok tersebut.
Pernyataan ini disampaikan Zelensky setelah Rusia mulai menyerang beberapa area di pusat perkotaan pada Selasa.
Yaitu mengebom pusat belanja di Kharkiv, kota terbesar kedua di Ukraina, dan meluncurkan rudal Rusia ke menara TV di Kiev yang menewaskan sedikitnya 5 orang serta melukai 5 korban lain.